Syuting film berjudul Terpaksa Menikahi Tuan Muda yang dilakukan di lokasi bencana erupsi.
Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur menuai kecaman warga. Salah satu adegan film terpaksa
Menikahi Tuan Muda yang berisi pertemuan antara Rebecca Tamara Gunawan yang berperan sebagai Amanda.
Aulia dan Leonardo Jabadan Konsul yang berperan sebagai David. Syuting film dilakukan di lokasi.
Bencana, tepatnya di posko pengungsian terpusat di Desa Penanggal, Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Kurang etis lah, karena ini kan tempat pengungsian, tempat bencana, jadi ketika dikomersilkan begini.
Kan juga tidak bagus. Kalaupun memang ada impact yang bagus kepada seluruh fungsi, misalnya dari.
Produksi sinetron itu membuatkan sekian puluh huntara itu tidak masalah. Kalau hanya sekedar.
Pengungsi sesaat ya ngapain juga, karena di sini kan juga mengganggu mobilitas teman-teman relawan.
Juga kan. Menanggapi protes warga, pihak Verona Picture mengungkapkan lokasi bencana di Semeru dipilih.
Karena sesuai dengan skenario sinetron yang bernilai kemanusiaan. Pihaknya juga sudah
Mengajukan izin kepada Bupati Lumajang. Ini yang perlu diklarifikasi adalah sekarang beredar ya di
Netizen itu kan yang mengambil poinnya adalah hanya syuting-syuting gitu loh. Nah, dari tahapan kita melakukan syuting di
Sini juga kita melakukan koordinasi ya, koordinasi dengan aparat-aparat setempat. Sementara Satgas
Tanggap Darurat Bencana Erupsi Semeru mengaku persetujuan Bupati Lumajang dengan catatan harus
Berkoordinasi dengan Komandan Satgas lantaran masih dalam tanggap darurat bencana Gunung Semeru. Saya.
Itu infonya ACC.
Atau persetujuan Pak Bupati.
Dalam di posisi
Pak Bupati itu.
Terucap setuju atau ACC.
Tetapi dalam keterangan.
Berkoordinasi atau melapor ke.
Hingga Rabu malam,
Sebanyak 425 warga.
Masih tinggal di posko pengungsian.
Karena Gunung Semeru masih berstatus level 3.
Dari data posko tanggap.
Darurat Bencana Gunung Semeru.
Terdapat 10.400 jiwa yang mengungsi.
Ke sejumlah titik pengungsian di Kecamatan.
Candipuro, Pronojiwo, dan Pasedian. Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.